Kalau Pipi mau ke Monas, pergi aja sama bapak.
Mimi takut mulus di jalan, Pi.
Jangan mentang-mentang suka yang pedes.
Gak mikirin perut.
Cabainya mau berapa, Mak?
Yang penting pedes.
Bang, bisa bawain belanjaan saya ke dalam?
Kembaliannya ambil aja, Bang.
Yang ini sambalnya lebih pedas.
Saya cuma tambahin sedikit kok cabenya.
Mau udah kagak kuat.
Buahnya masih banyak.
Lu aja meneng iyo yang ngabisin.
Mak mau juhuran.
Teh Iyo masih kuat.
Emangnya Potati udah nyerah juga?
Makasih banyak ya, Bang.
Weh.
Banyak juga penumpang lo.
Berkat kebaikan kamu.
Semoga teman saya yang bernama Ojak mendapatkan balasan kebaikan darimu ya Allah.
Tuh kan, Jak.
Makasih, Tis, udah didoain.
Ya iya, sebelum gue lupa.
Duit yang tadi gimana? Udah lu tukerin?
Kamu baru pulang?
Ya elah, lu pakai basa basi lagi.
Kan lo lihat sendiri dia turun dari motor gua.
Kenapa Bang Ojak yang sewot?
Habis makan diajak jalan.
Jadi sakit perut gua.
Gua kagak enak, Rod, ngobrol di rumah ada mantu gua.
Haji punya air dingin nggak?
Kalau ada saya mau minta buat ngebasahin tenggorokan.
Bilang aja lu aus.
Cuman ada nomornya aja, nggak ada namanya.
Angkat deh, siapa tahu penting.
Oh, kamu, Tis.
Kamu teh pakai HP-nya Mas Pur ya?
Barusan teh si Tisna yang nelepon, Be.
Tapi pakai HP-nya Mas Pur.
Oh, ada apaan?
Jadi lu mau pulang?
Udah pulang dia.
Ah, gua ambil aja deh.
Ah, gue juga haus.
Gado-gadonya udah habis, mah.
Masih ada sedikit.
Mbak Laras tadi beli gado-gado nggak?
Kok enggak ya?
Kenapa toh? Kamu tuh nanyain Mbak Laras terus, beli gado-gado apa enggak?
Bobby ganti baju dulu ya.
Kalau gue inget-inget benar si Odi, Rod.
Dia masih bisa jalan-jalan.
Jadi lu mau jalan-jalan juga?
Itu yang gue pikirin, Rod.
Kalau juga gue mau ngajak jalan si Mae ke Monas.
Ngapa? Lu kagak suka ya?
Dari tadi lu udah nggak ngomongin si Mae. Sekarang lu ngomongin lagi.
mau main pa
kok dikasih ke bobby
Pak.
Ya. Eh.

bantuin papa bawa ke dalam

bantuin papa bawa ke dalam

Iya, Pipi pakai HP-nya Pur.
Pipi udah di rumah, Mi.
Mimi juga udah mau pulang.
Ya udah atuh, Mi.
Pipih mandi duluan ya.
Rod, emang lu kagak suka ya kalau gua ngedeketin si Mai?
Kok lu mikir gitu?
Kan lo sewot mulu kalau gua ngomongin si Maya depan lo.
Gua kagak pernah sewot sama lu, Im.
Lah terus ngapa dong?
Kalau lu sama si Mae, gua sama siapa?
Gua tahu dah sekarang.
Lu cemburu ya sama gua?
Gue mau pulang aja.
Daripada kelamaan ntar lu malah tambah sewot lagi.
Semua panci buburnya udah Bobby cuciin, Pak.
Itu baru anak papa.
Sekarang minta uang dong, Pak.
Kamu minta uang mulu, Bob.
Ya, Bobby kan belum kerja, Pa.
Jadi minta uangnya masih sama papa.
Cuma segitu, Pak.
Tis, kamu sudah mandi?
Udah tuh, Pak.
Bapak mau mandi juga?
Mandinya juga belum, udah nyuruh cepet-cepetan.
Biar jalannya nggak kesorean.
Bapak juga tahu. Ya ampun, Bebe. Itu kalau ketabrak gimana?
Toyo yo. Coba aja lo kalau berani nabrak gua. Ya enggak lah. Mau mana lo? Pangkalan. Beneran? Beneran.
Gimana? Anterin gua. Ke mana? Pulang. Pulang ke mana? Ke rumah. Rumahnya di mana?
Kalau Bapak pakai kaos ini, pas nggak buat ke Monas?
Pakai baju yang biasa aja tuh, Pak. Yang biasa bagaimana? Yang biasa Bapak pakai.
Kemeja biasa mah buat main atuh, Tis. Kan Bapak pengen tampil beda.
Tis, kalau pakai ini bagaimana? Buat apa pakai batik, Pak? Batik kan bagus.
Tis. Iya, Pak. Entis juga tahu batik teh bagus. Tapi kan kita cuma mau ke Monas, Pak.
Apa nggak boleh pakai batik ke Monas? Bukannya nggak boleh, Pak. Tapi kan kalau pakai batik.
Mah biasanya dipakai ke acara pesta, acara resmi, kerja. Bapak tahu, Tis, kalau ke Monas.
Itu bukan resmi, bukan untuk pesta, dan bukan untuk bekerja. Apa salah Bapak pakai batik ke Monas? Pak.
Pakai baju yang adem aja atuh, Pak, biar nggak gerah.
Ele, ele, apalagi kalau untuk foto-foto.
Nanti penampilan Bapak akan lebih gagah.
Kalau koran saya habis setiap hari, saya bakal bisa kursus nyetir mobil.
Iya, harus doain biar bisa kursus mobil.
Dan kalau bisa bawa mobil dan punya SIM.
Saya nggak bakal lagi jual koran.
Kalau nanti Kak Cimot udah bisa nyetir mobil dan punya SIM.
Kak Cimot mau kerja apa?
Rencananya sih jadi supir travel atau supir busway.
Sore, Mbak Laras.
Kenapa Bob senyum-senyum?
Perut Mimi mules, Pi.
Kayaknya teh kebanyakan makan rujak.
Kalau Pipi mau ke Monas, pergi aja sama bapak.
Mimi takut mulus di jalan, Pi.
Jangan mentang-mentang suka yang pedes.
Gak mikirin perut.
nanti kita siap siap